Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mewanti-wanti para kepala daerah.
Untuk meningkatkan jumlah testing COVID-19 di wilayahnya masing-masing.
Dikutip dari kanal YouTube Kementerian Kesehatan,
Menkes menyebut adanya beberapa pihak dari Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Atau Forkopimda sengaja menekan kapasitas testing COVID harian.
Hal itu dilakukan agar temuan warga yang positif terkena COVID-19 di wilayahnya relatif sedikit.
Sehingga daerah itu masuk zona hijau. Testing dan tracingnya diperbanyak, terutama anggota Forkopimda. Banyak Forkopimda karena pengejar hijau, kuning, merah, pengennya hijau.
Testingnya disedikitin. Itu bisa meledak, Bapak Ibu bahaya. Apalagi dengan adanya virus baru. Kita mesti lebih agresif testing supaya tahu dia ada di mana. Saya udah bilang ke Bapak Presiden.
Bapak Presiden jangan pernah menegur kepala daerah kalau kasus konfirmasinya tinggi.
Tapi tegur kepala daerah kalau positivity rate-nya tinggi.
Saya udah bilang ke Bapak Presiden, saya udah bilang ke Pak Airlangga.
Saya udah bilang ke Pak Doni.
Jangan tegur kepala daerah kalau performanya tinggi.
Itu pasti kurang testing.
Pasti banyak orang-orang yang sakit tidak teridentifikasi.
Ya, Menteri Kesehatan.
Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin mengeluarkan pernyataan.
Dengan nada menyentil para pimpinan daerah untuk jangan mengurangi jumlah testing harian.
Hanya demi mengejar zona hijau.
Bagaimana media menilik hal ini serta hubungan kerja dan juga penanganan COVID-19?
Yang ada di tingkat pusat dan daerah kita akan bahas bersama.
Dua narasumber yang masih hadir pada malam hari ini, Mbak Desaf dan juga Bang Vito.
Oke, saya ke Mbak Desaf dulu deh.
Tadi kan udah Bang Vito duluan, sekarang Mbak Desaf ya.
Mbak Desaf, apa yang bisa kita tarik dari
Teguran Menkes ini, melihat Menkes kan memilih untuk menegur di publik ya.
Terutama kalau kita melihat alih-alih melakukan koordinasi antara jajarannya.
Dengan pemerintah daerah di forum tersendiri.
Saya menangkap ada dua hal.
Pertama, mungkin Pak Menteri Kesehatan sudah, saya membayangkan bahwa komunikasinya sebenarnya sudah cukup rutin ya.
Ini sudah disampaikan jalur resmi, mungkin jalur tidak resmi gitu ya.
Tapi situasinya kok masih sama-sama saja gitu.
Jadi kemudian disampaikan.
Seperti pejabat publik lain lah, supaya sentilannya lebih kuat gaungnya dibantu oleh media.
Supaya lebih cepat sampai pada sasarannya gitu.
Tapi sebenarnya sentilan ini ada dua hal ya.
Ketahui bahwa kan menyembunyikan angka yang sesungguhnya supaya lebih kecil.
Supaya lebih rendah, itu sebenarnya bukan hal yang baru.
Itu sudah kita lihat dari sejak awal pandemi berlangsung ya.
Karena di tengah masyarakat kita pertama.
Stigma orang yang kena COVID itu aib gitu ya.
Sehingga orang cenderung menyembunyikan itu.
Kedua, daerah-daerah yang punya angka kasus tinggi.
Itu juga dipandang sebagai semacam aib gitu.
Karena cara pandangnya yang tadi dibilang oleh Pak Budi Gunawan tadi.
Kalau angka tinggi itu memalukan, daerahnya jadi merah.
Dan ya padahal mestinya bukan gitu, tadi sudah disebut ya.
Kalau positivity rate-nya tinggi,
Baru itu.
Bahkan seharusnya ada semacam cara pandang baru.
Di mana para pejabat puncak gitu ya memberi apresiasi daerah-daerah.
Yang punya kemampuan testing tinggi.
Makin tinggi testingnya, makin baik.
Karena dengan begitu makin cepat dia mendeteksi kalau ada masalah.
Yang kedua, ini memang persoalan lama juga.
Menyoal sinkronisasi data.
Pusat dan daerah.
Itu punya problem yang sangat akut dalam hal kompilasi data COVID.
Sampai hari ini kita sudah sekitar 15 bulan lebih mungkin melewati pandemi.
Itu masih ada persoalan di daerah dan di pusat.
Menyangkut data yang nggak sama.
Di sana yang meninggal sekian, di nasional, di Kemenkes kok cuma sekian.
Di Satgas cuma sekian. Itu.
Masih berlangsung sampai hari ini dan belum berhasil diselesaikan.
Baik di daerah maupun di pusat.
Menyangkut poin yang tadi Mbak Desaf katakan gitu.
Ada ketidaksamaan, kemudian juga semacam apa ya, penanganannya beda-beda.
Antara pusat dan juga daerah.
Ini kan seharusnya sebuah masalah yang sejak awal atau tahun lalu.
Secara cepat ini kan harus dicarikan solusi.
Kemudian juga menyamakan perspektif bagaimana menangani pandemi COVID-19.
Secara skala nasional.
Bang Vito melihat ini missnya di mana sih?
Ya, jalan masing-masing, Fani.
Jadi pemerintah pusat bersusah payah untuk melaksanakan berbagai upaya.
Termasuk mendatangkan vaksin.
Kita harus berikan apresiasi loh kepada pemerintah pusat.
Indonesia termasuk negara yang cukup cekatan.
Cukup tekun dalam upaya mendapatkan vaksin dan memberikan vaksin kepada publik.
Bahwa kemudian distribusinya masih tersendat.
Masih belum sesuai dengan ekspektasi kita.
Ya mungkin karena proses kita juga.
Tahu sebaran manusia di Indonesia.
Yang terpisah laut dan pulau-pulau begitu ya.
Tapi ya ini sebenarnya sekali lagi menunjukkan bahwa kerjanya nggak synchronize gitu loh.
Apakah karena ini menggunakan dalih otonomi daerah?
Sehingga daerah punya kuasa sendiri.
Sehingga tidak ada sinkronisasi data.
dan yang paling penting sih

Dan yang paling penting sih potret ini menunjukkan kepada kita bahwa.

Jadi tampilan politis ketimbang kerja nyata itu masih lebih penting.
Buat para pelaksana pemerintahan di daerah.
Ketimbang menuntaskan masalah yang ada di daerahnya.
Menjadikan daerahnya terlihat bagus dengan window dressing data dan lain sebagainya.
Itu menjadi pilihan.
Dan kalau misalnya itu terjadi ya jangan salahkan publik juga.
Kalau masyarakat juga suka berbohong kepada pemerintah.
Tidak mau mengaku sakit.
Mau dibawa ke rumah sakit mengatakan tidak sakit.
Kemudian menggunakan tes rapid bodong dan lain sebagainya.
Nah, inilah potret bagaimana kemudian publik berkaca kepada pimpinannya barangkali.
Dan ini harus menjadi evaluasi kita bersama.
Itu yang pertama barangkali.
Dan yang kedua menurut saya testing ini memang sejak awal tidak pernah jadi perhatian.
Jadi kalau misalnya kita masih ingat.
Yang selalu digaungkan adalah 3M.
Menggunakan masker, menjaga jarak, mencuci tangan.
Terus menerus sampai akhirnya kita bosen gitu.
Padahal yang paling penting itu adalah 3T.
Baru kemudian ketika udah semakin besar, semakin besar, semakin besar.
M bergerak menjadi 3T.
Dan kemudian 3T itu digaungkan.
Jadi memang sejak awal.
Apa namanya, seperti Mbak Desaf katakan.
Ini seperti aib buat daerah.
Padahal semakin cepat kita mengetahui warga di mana dan berapa jumlahnya yang terkena.
Kita bisa melakukan tracing dengan cepat.
Dan kemudian dapat menemukan titik titik mana atau orang orang mana yang harus kita treatment dengan segera.
Dengan begitu akan semakin cepat timbul herd immunity.
Lepas bahwa akan ada vaksinasi.
Tapi ini kan nggak menjadi pilihan yang.
Ya memang pilihannya menjadi tidak populer ketika zona.
Ketika daerah menjadi zona merah.
Ketika daerahnya menjadi zona merah.
Itu seperti aib buat kepala daerah.
Padahal menurut saya nggak seperti itu.
Nah, logika seperti ini yang harusnya dibangun ya.
Artinya narasi seperti ini yang dibangun.
Jadi jangan beradu popularitas lah menurut saya.
Karena ini nggak semuanya berakhir pada elektabilitas dan keterpilihan Anda dalam.
Ini urusannya adalah nyawa manusia dan masa depan bangsa ini menurut saya.
Masalahnya itu yang bisa dijadikan senjata ya.
Masih dijadikan senjata untuk jelang 2024.
Tapi Mbak Desaf kalau juga melihat apa ya logikanya gitu dari sisi lain ketika ada stigma bahwa kalau misalnya daerah tersebut jadi zona merah gitu.
Itu juga memperkecil kemungkinan investasi ke daerah yang bersangkutan.
Kalau dilihat dari sisi atau logika ini bagaimana?
menurut saya ini
Cara pandang yang keliru ya.
Saya belum tahu bagaimana persisnya kalau di Indonesia.
Sorry, kalau di daerah-daerah ya.
Tetapi kita sudah lihat sebenarnya banyak contoh dalam level internasional ya.
Pertama kita boleh pakai Vietnam.
Vietnam selama 2020 adalah salah satu negara, mungkin negara di Asia.
correct saya salah
negara di asia tenggara dengan
Negara di Asia Tenggara dengan level inflasi tertinggi.
Melewati Malaysia, Indonesia tentu saja.
Singapura, dan berbagai negara lain.
Karena negara ini dianggap menunjukkan kemampuan yang meyakinkan dalam pengendalian pandemi.
Kemampuan mengendalikan pandemi itu menjadi nilai yang sangat baik.
Mengendalikan dalam tataran sesungguhnya ya, bukan kemampuan menyembunyikan ya.
Nah, sekarang yang kita alami di daerah-daerah ini.
Gejalanya baliknya ya mirip menyembunyikan bukan mengendalikan.
Karena kalau kemampuan mengendalikan itu ukurannya jelas.
Kemampuan 3T-nya tadi seperti itu berapa?
Kinerja bornya, bed occupancy ratio di rumah sakitnya berapa?
Berapa tingginya berapa?
Tracingnya berapa besar.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Sehingga kita bisa melihat, oh, pemerintah daerah ini punya kemampuan yang sangat baik.
Atau sebaliknya sangat tidak baik gitu ya.
Nah, saya kira ini yang di daerah-daerah di Indonesia belum cukup dianggap serius.
Dianggap penting untuk ditampilkan sebagai parameter parameter kemampuan mereka untuk dipercaya dan.
Karena itu bisa dipakai sebagai alat memancing investasi di daerahnya.
Bang Vito, kalau misalnya tadi juga melihat apa ya kemampuan.
Kemudian juga mengukur bagaimana kemampuan tiap daerah di Indonesia.
Dalam menangani pandemi COVID-19 di wilayah masing-masing.
Adakah dari kacamata Bang Vito, mungkin juga dari laporan teman-teman di lapangan
Yang melihat contoh paling baik yang ada di Indonesia gitu.
Wilayah mana yang kira-kira sudah melakukan 3T yang paling baik?
Yang bisa dijadikan contoh, kemudian juga bentuk pengawasan seperti apa yang bisa kita lihat.
Dari pusat ke daerah masing-masing.
Yang ada di Indonesia sampai dengan saat ini?
Iya, saya rasa sih itu ganti-ganti ya Fani ya.
Ada di masa di mana daerah tertentu kemarin DKI diapresiasi sama Pak Jokowi.
Upaya untuk melakukan penanggulangan dan juga pengelolaan di Wisma Atlet misalnya.
Tapi menurut saya itu nggak substansial sebenarnya.
Yang pertama menurut saya kembali lagi kalau ngomongin soal investasi.
Karena kan pasti apa namanya pandemi ini pasti menjadi faktor yang atau menjadi variabel yang tetap dipertimbangkan.
Jadi menurut saya jangan ke sana dulu larinya dan jangan dijadikan alasan investment itu sebagai upaya untuk ngeles gitu.
Dan saya sebenarnya mendorong pada Pak Menkes untuk membuka seluas-luasnya, bahkan publik atau paling tidak media mendapatkan akses kepada laporan.
Apakah tiap hari atau tiap minggu daerah-daerah yang mungkin levelnya di tingkat provinsi terlebih dahulu.
Berapa persen sih mereka melakukan tes hari ini gitu.
Dan itu menjadi apa ya? Menjadi konsumsi.
Media setiap hari sehingga ini juga.
Pendidik daerah kalau tes.
Angka tesnya tinggi.
Itu menjadi.
Citra sekali lagi.
Ya. Kalau misalnya mau mainan.
Ya kayak gitu ceritanya, jangan bicara soal hijau merah.
Atau orange, tingkat tes aja setiap hari. Siapa yang paling tinggi hari ini? Siapa yang paling jelek?

Barangkali juga kita kan harus ukur juga apa penyebabnya.
Apakah karena memang keterbatasan infrastruktur, keterbatasan resources dan lain sebagainya, itu harus dijelaskan.
Tapi yang paling penting buat saya adalah mengubah paradigma bahwa merah, kuning, dan hijau itu adalah alert system kita sebenarnya.
Bukan rapot siapa pun.
Itu adalah alert system kita.
Kita kan nggak mau pada akhirnya kalau misalnya negara ini jatuh seperti India ya, amit-amit.
Kita tidak berharap itu terjadi di Indonesia.
Tapi kalau misalnya kondisi terburuk terjadi seperti yang terjadi di India, maka merah, kuning, hijau itu tidak menjadi relevan lagi.
Bagaimana kita menyelamatkan orang dari menit ke menit, dari waktu ke waktu gitu.
Karena itu apa namanya, indikator merah, kuning, hijau ini bukan rapot Anda, harus dibilangin gitu sih sebenarnya sama kepala daerah atau pengelola pemerintahan daerah. Ini untuk mengantisipasi agar hal terburuk tidak pernah jatuh, tidak pernah terjadi di Indonesia. Betul, betul. Sekali lagi berarti ini harus menyamakan paradigma, menyamakan mindset baik dari pusat.
Pusat maupun daerah terkait dengan seperti apa sih harusnya penanganan COVID-19 yang paling ideal yang diberlakukan.
Indonesia. Bang Vito dan juga Mbak Desaf, kita pasti akan lanjutkan kembali ya dialognya di segmen berikut ini. Tetaplah bersama kami. Sementara
Itu untuk mungkin mengambil sedikit intisari dari dialog barusan.
Melihat bagaimana parameter kesuksesan selama ini yang ada di daerah-daerah yang ada di Indonesia ini tampaknya memang harus diubah.
Bukan karena zona hijau berarti sukses, tetapi angka testing COVID-19 di tiap daerah yang paling tinggi.
Walaupun itu berarti positivity rate-nya juga diubah gitu dengan adanya angka testing rate yang berubah tersebut.
Tapi jika angka testingnya lebih tinggi, maka daerah tersebut akan lebih sukses dan.
Lebih mengantisipasi bagaimana penanganan yang terbaik di daerahnya masing-masing.
Sementara itu, kasus kebocoran juga atau kebocoran data kembali terulang.
Publik kian mempertanyakan kelaikan keamanan data di tanah air.
Dan Editorial View CNN Indonesia Newscast akan segera kembali sesaat lagi.